Kok ngantuk dijadiin alesan?
Emangnya kamu semalam ke mana?
Itu gak bagus, Boy.
Kamu disekolahin itu biar pinter.
Biar kamu belajar.
Kalau cuma mau tidur mah ngapain kamu ke sekolahan?
Silakan kamu kerjain soal.
terima kasih mas
Tolong ambilin barang-barang yang ada di mobil.
Lalu bawain ke kamar.
Jangan dibawa ke dapur ya.
Terus baju-baju barunya tolong di laundry.
Papi ke mana aja?
Aku nungguin lo dari sore.
Memangnya ada apa?
Ternyata bener ya.
Tapi emang udah berubah banget.
Apalagi sejak papi nikah sama ABG ini.
Ini hari ulang tahun Mami.
Merayakan hari kelahiran mama kamu almarhum.
Tidak perlu dipertunjukkan dengan perayaan.
Kita cukup bisa mendoakan.
Dan papi ingatkan kamu sekali lagi.
Jangan berlaku kurang ajar terhadap Adriana.
Karena bagaimanapun dia sekarang adalah mama kamu yang harus kamu hormati.
Tapi bukannya emang kenyataan kalau Adriana itu masih ABG kan, Pi?
Dan asal papi tahu ya.
Sampai kapan pun, aku gak akan pernah menganggap dia sebagai mama aku.
Aku cuma ingetin Papi kalau ini hari ulang tahun pernikahan Papi dan Mami.
Sebaiknya Aden jangan pergi dulu deh.
Tunggu mama sama papa sampai bangun, ya.
Aduh, Bi, nanti Boy telat loh ke sekolahnya.
Atau gak gini aja, Boy.
Ya udah deh.
Aduh, jam 7 telat.
Bangunin aku sih, Ma?
Aku aja bangunnya telat.
Sabtu, Minggu, Senin depan juga boleh.
Iya tuh bener, Boy.
Tahun depan ya.
Ya ampun, itu cowok keren banget.
Gue mau deh jadi selingkuhannya.
Gak ada yang bisa lama-lama sih pacaran sama Boy.
Kemarin dia pacaran sama Cindy.
Hari ini dia ganti lagi.
Gue yakin besok juga pasti udah ganti lagi.
Jadi ini adalah rumus yang harus kalian pecahkan hari ini.
Boy, boy, bangun boy.
Kalau guru lagi nerangin pelajaran di depan, itu didengerin.
Ini malah tidur.
Iya Pak, maaf Pak, ngantuk banget ini Pak.
Kok ngantuk dijadiin alesan?
Emangnya kamu semalam ke mana?
Kamu disekolahin itu biar pinter.
biar lebih baik
Biar kamu belajar.
Kalau cuma mau tidur mah ngapain kamu ke sekolahan?
Silakan kamu kerjain soal.
Gimana, Pak?
Nah, Pak, ini alasan saya kenapa saya tidur, Pak.
Karena saya udah ngerti.
Jaga ucapan dan sikap kamu, Boy.
Jangan melawan sama guru.
Itu tidak baik.
Saya pengen ngasih tahu pelajaran hukuman biar kamu sadar atas kesalahan kamu.

Yang lain dengar.
Di sekolahan ini bukan cuma hanya untuk belajar pelajaran aja.
Siswa dan siswi di sini harus belajar etika.
Sekarang kamu keluar.
Hukuman kamu lari keliling lapangan 100 kali.
Dengan senang hati saya terima hukuman Bapak.
Saya juga udah gak pernah olahraga, Pak.
ya troumah pak
gw sini dulu jadioung
Boy.
kau tarik mbak
Eh, itu ada si Boy.
bagaimana diesen pitik pitik
ya lu nyertnya

Banget.
wah badannya keren banget
Yang oke, ternyata badannya juga oke.
Ya, dia mau ke mana? Ya, sini aja. Ya.
Kamu kenapa pakai buka baju segala sih, Boy? Boy.
Ya Pak, gimana ya, Pak ya? Kan tadi Bapak yang hukum saya keliling lapangan.
Jadi saya buka dong, Pak, seragamnya, takut keringetan.
Ya udah, ya udah, ya udah. Sekarang kamu gak perlu lagi lari-lari ke lapangan.
Sekarang kamu ikut saya ke ruangan Kepsek.
Iya, ke ruangan Kepsek.
Sepertinya kamu itu langsung ditangani sama kepala sekolah aja.
Sebenarnya kamu ada masalah apa sih, Boy?
Siapa tahu saya bisa bantu kamu.
Ya, saya tahu kok, Boy. Kamu itu pinter.
Tapi kenapa sih, Boy, kok sekarang kamu jadi Badung?
Biasa, Pak, desakan darah anak muda, Pak.
Kayak bapak gak pernah muda aja.
Gak ada hubungan sama darah, Boy.
Sekali merah tetap merah.
Tapi Bapak mau ngomongnya jangan serius-serius.
Santai aja kayak saya gitu ngomongnya, Pak.
Ini udah santai, keles.
Kenapa Bapak ngeliatin saya? Enggak, Boy. Enggak apa-apa.
Sampai jumpa.

kenapa bapak ngeliatin saya